Presiden Joko Widodo menggelar rapat terbatas dengan Kepala Bapanas dan Dirut Bulog.
Bahas persiapan ketersediaan pangan jelang Lebaran 2025.
Kepala Bapanas Arief Prasetyo Adi memastikan stok beras cukup.
Ia menyebut stok beras cukup sementara harga beras masih dalam relaksasi.
Pemerintah belum menentukan angka pasti harga eceran tertinggi beras.
Relaksasi harga eceran tertinggi beras yakni Rp14.900 per kilogram.
Dari angka sebelumnya HET 13.900, relaksasi sampai tanggal 23 itu 14.000.
Kenapa ini memberikan ruang supaya beras ini ketersediaannya semua lebih baik.
Data Badan Pangan mencatat kenaikan harga beras premium November 2023 di harga Rp14.980 per kilogram.
Lalu Desember naik di Rp14.990 per kilogram.
Masuk tahun 2024, harga beras Rp15.110 per kilogram.
Dan di bulan Maret melonjak menjadi 16.